Lanyala Mataliti terpilih sebagai Ketua Dewan Perwakilan Daerah atau DPD Republik Indonesia periode 2019-2024 ini.
Ya, dan pemilihan sendiri ini berlangsung di Gedung Nusantara 5 Kompleks Parlemen Senayan pada Selasa malam.
Lanyala terpilih melalui mekanisme voting di mana ia meraih 47 suara dari 134 total suara.
Mantan Ketua Umum PSSI ini mengungguli saingannya Nono Sampono dan Manyudin juga Sultan Bahtiar.
Yang kemudian mengisi posisi Wakil Ketua DPD melengkapi komposisi pimpinan DPD RI.
Usai terpilih, LaNyalla mengaku akan fokus pada program-program jangka pendek terlebih dahulu.
Seperti pembangunan fisik infrastruktur fisik penunjang dari DPD Republik Indonesia.
Itu membangun rumah dinas kita.
Ini kan anggota DPD ini kan kalau ke sini kan belum ada rumahnya.
Nah, kita mau bantu mereka bikin cicilan, nanti kita akan koordinasi dengan Menteri Keuangan.
Dan kita akan bangun lagi kantor aspirasi daerah.
Itu kan sudah banyak ini, belum terjadi.
Sertifikatnya ada, tapi pembangunan berhenti.
Terpilihnya Lanyala Mataliti sebagai Ketua DPD periode 2014-2019 atau 2019.
Maksud kami 2019-2024 ya, dinilai demokratis.
Meski ini pernah tersangkut kasus korupsi dana hibah Kamar Dagang dan juga Industri Provinsi Jawa Timur.
Lanyala dinilai menyampaikan gagasannya paling realistis dibandingkan dengan kandidat lainnya.
Menurut anggota DPD Perwakilan DKI Jakarta yang juga mantan Ketua Mahkamah Konstitusi, Jimly Asshiddiqie,
Terpilihnya Lanyala sebagai ketua DPD sudah melalui proses demokrasi partisipatoris.
Lanyala mengungguli perolehan suara dari pesaingnya Mahyudin, Nono Sampono, dan Sultan Bahtiar.
Pada voting yang dilakukan pada Selasa malam.
Dari 134 anggota DPD yang hadir memilihnya.
Gagasan Lanyala untuk membuat gedung perwakilan di setiap provinsi dan rumah dinas bagi anggota DPD.
Dinilai menarik dan realistis.
Sebelumnya Lanyala pernah tersangkut kasus korupsi dana hibah Kamar Dagang dan Industri.
Atau Kadin Jawa Timur 2000.
Miliar rupiah meski akhirnya divonis bebas oleh Pengadilan Tipikor Jakarta. Saya rasa apa yang tadi disampaikan oleh ya visi misi dari semua calon memang.
Paling bagus LaNyalla. LaNyalla menyentuh visi yang memang dibutuhkan oleh lembaga ini, terutama oleh anggota, walaupun tentu dia hanya terlalu mikro melihatnya, misalnya soal anggaran, misalnya soal bagaimana pengelolaan dana yang ada kaitan dengan kepentingan anggota.
Misalnya soal bagaimana membangun gedung di setiap provinsi, jadi lebih fisik.
Tapi ketika orang sudah pada lelah, justru yang begitu yang menarik, gitu loh, ya kan?